Pagi ini umat Islam di sejumlah daerah di Indonesia melaksanakan sholat Idul Fitri 1440 Hijriah.
Kita akan lihat bersama bagaimana jalannya sholat Id yang berlangsung di Medan, Bandung hingga Sorong, Papua.
Ribuan warga Medan melaksanakan sholat Idul Fitri di lapangan Merdeka, Medan, Rabu pagi.
Salat Idul Fitri dimulai tepat pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Sholat Idul Fitri diikuti oleh Gubernur dan Wakil Gubernur Sumatera Utara, Wali Kota dan Wakil Wali Kota Medan,
Serta jajaran pejabat Sumatera Utara dan Kota Medan lainnya.
Usai sholat Idul Fitri, Gubernur Sumatera Utara akan menggelar open house untuk warga Sumatera Utara.
Ribuan warga Bandung melaksanakan sholat Idul Fitri di lapangan Gazebo, Rabu pagi.
Selain dihadiri warga, sholat Id juga dihadiri Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Wakil Gubernur UU Ruzhanul Ulum.
Sholat Id dimulai sekitar pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Bertindak sebagai imam adalah Cecep Abdullah Sahid.
Sementara Olan Maulana bertindak sebagai khatib dengan memberikan khotbah bertema nilai Ramadan untuk kemuliaan diri.
Umat Islam di Sorong, Papua mendatangi sejumlah lokasi sholat Id di kota Sorong.
Pelaksanaan sholat Id di Kota Sorong berlangsung di 10 titik seperti di masjid-masjid besar dan lapangan hoki Kota Sorong yang menjadi pusat pelaksanaan sholat Id.
Tidak tampak pengamanan ketat dari aparat keamanan.
Hanya beberapa personel Satlantas Polres Sorong Kota dibantu.
Satu Regu Brimob Detasemen B Pelopor Sorong.
Dalam khotbahnya, khotib mengajak umat menjaga tali silaturahmi antar sesama umat dan menjaga toleransi dengan umat beragama lainnya.